Dukungan warga negara Indonesia di luar negeri juga bermunculan kali ini pekerja migran di Hong Kong.
Mendeklarasikan dukungannya kepada calon presiden dan wakil presiden Jokowi Ma'ruf Amin.
Tim Alpha yang dipimpin oleh politikus PDI Perjuangan Rieke Diah Pitaloka bersama pekerja migran.
Membuat deklarasi di Hong Kong mendukung Jokowi Ma'ruf menjadi presiden dan wakil presiden 2019.
Mereka berharap Jokowi Ma'ruf melindungi tenaga kerja Indonesia yang bekerja di luar negeri.